Dia ngelihat Keisha seperti itu, ya dia juga ikutan panik.
Dan akhirnya mungkin ya namanya seorang kakek ya.
Terus laki-laki, jadi dia ngerasa daripada kenapa-napa.
Aku yang bawa mobil, jadi mendingan Pak Chandra aja yang bawa.
Akhirnya Pak Chandra yang setirin mobil. Iya.
Aku di belakang sama Keisha dan aku yang jagain Keisha.
Ya kita semua di dalam mobil itu semuanya panik lah.
Pastiin kamu baik-baik aja, kamu bisa tidur dengan tenang.
Senang mama akhirnya ngeliat kamu membaik keadaannya.
Jenazah Keisha sama Pak Chandra gimana, Ma?
Jenazah mereka masih di ruang jenazah.
Sedang dipersiapkan untuk dibawa pulang.
Mama sama papa masih di sana.
Masih, mereka masih di ruang jenazah.
Tapi sepertinya setelah itu Pak Surya sama Bu Sarah mau menjemput Elsa.
Eh, kamu mau ngapain sih?
Mau ngapain kamu? Mau ngapain? Udah. Tenang.
Mereka kan akan dikuburin hari ini.
Aku juga harus datang dong, Ma.
Ya, Mama ngerti sih.
Tapi kondisi kamu juga masih kayak gini.
Jangan dipaksakan lah.
Aku udah istirahatnya juga udah cukup, Ma.
Aku harus ke sana.
Aku harus menghargai mereka.
Di tempat kejadian juga ada aku.
Rena sama Askara belum tahu.
Mama belum kasih tau mereka.
Tapi ya anak-anak kamu tuh dari kemarin.
Seperti kayak punya feeling.
Mereka merasa mamanya ada apa-apa.
Mungkin karena masih menyusu kali sama kamu.
Jadi kontak batinnya, ikatan batinnya itu masih sangat kuat.
Tapi nggak apa-apa, kamu gak usah khawatir. Sudah di.
Taken care dengan baik oleh Mirna. Mama juga selalu cek Mirna.
Dah. Hah? Morning, Cus. Selamat pagi, Kakak Rena. Sus, Kok aku nggak dengar suara Mama? Ya? Biasanya kan Mama
Bangunin aku suruh.
Mandi, Mama udah pulang. Pasti aku udah tidur. Kan gue jadi bingung jawabnya. Kagak mungkin juga.
Gue kasih tahu kalau Andin kecelakaan ke Rena. Sus, sus, Oma mana? Oma masih tidur.
Mau ke mana? Mau cari mama. Cari.
Oma, Oma, kok sama Mama? Mama kenapa? Tuh nih, nih, nih. Hai sayang. Mama baik-baik aja kok, nak ya. Mama cuma
Lagi butuh istirahat aja di rumah sakit sama oma.
Pasti akan baik-baik aja. Mama.
Kayak gini kan karena mama juga habis jatuh dari mobil, nak. Hah? Jatuh dari mobil? Nangis gak, Ma? Gak apa-apa nangis. Nanti lukanya sembuh kok. Mama cepat pulang ya kalau udah sembuh. Iya sayang. Mama di sini sebentar ditemenin sama Oma ya. Sayang, Mama boleh bicara sebentar sama Suster Mirna?
Tolong jagain anak-anak ya.
Bicara sebentar sama Suster Mirna?
Ya, bentar.
Sus Mir ke depan sebentar.
Tolong jagain adik sebentar aja.
sekitar aja ya
Udah aman, Din.
Gak mau ngabarin kalau.
Keisha sama Pak Chandra sudah meninggal.
Kecelakaan bareng sama lo?
Catherine juga ada di sana.
Tapi sekarang Catherine tuh udah selesai operasi.
Tapi masih belum sadarkan diri.
Kenapa banyak banget korbannya?
Tapi yaudah lu.
Lu baik-baik aja di sana.
Lo tenang tenang aja di sana.
Jangan mikirin yang aneh-aneh ya, Mir ya.
Tapi aku sama mama rencananya.
Mau ngelayat dulu.
Buat aku sama mama ya.
Jangan lupa warna hitam sama kerudungnya juga ya, Mir.
Gak ada yang tahu ya, Ndin ya.
Allah udah ngatur semuanya.
Gue merinding banget.
Lu pokoknya baik-baik di sono ya.
Agak dilema sih.
Di satu pihak.
Karena Mas Chandra kan juga teman mama.
Dan kamu juga.
Tapi di lain pihak kamu juga masih kondisi kayak begini.
Sebenarnya mama sangat khawatir sama kamu.
Kalau kamu ikut datang ke pemakaman.
Kita datang ke sana kan.
Insya Allah niatnya baik.
Gimana sih sebenarnya kejadiannya?
Kenapa kamu bisa ada di dalam mobil itu?
Pak Surya sudah cerita sekilas, tapi.
Belum terlalu jelas.
Mama mau denger langsung dari kamu.
Jadi gini, kemarin tuh Elsa.
Minta tolong sama aku untuk ketemu sama Nino.
Akhirnya aku datang ke sana.
Tapi ternyata Keisha pada saat itu dia tuh butuh pertolongan untuk ke rumah sakit. Kenapa?
Terus habis itu dia nangis nangis terus.
Takutnya kenapa-napa tenggorokannya kan.
Aku juga belum tahu kenapanya.
Makanya langsung dibawa ke rumah sakit.
Setelah Nino mau bawa ke rumah sakit.
Tiba-tiba Nino jatuh dan akhirnya keseleo.
Dan dia nggak bisa bawa mobil.
Akhirnya dia minta tolong sama aku.
Untuk bawa Keisha untuk rumah sakit.
Terus kok ada Pak Chandra?
Pas lagi di parkiran mau masuk ke mobil.
Pak Chandra itu turun dari mobil.
Gak tahu dia datang ke sana ngapain.
Terus dia ngeliat Keisha seperti itu.
Ya dia juga ikutan panik.
Dan akhirnya mungkin ya namanya seorang kakek ya.
Jadi dia ngerasa daripada kenapa-napa aku yang bawa mobil.
Jadi mendingan Pak Chandra aja yang bawa.
Akhirnya Pak Chandra yang setirin mobil.
Aku di belakang sama Keisha.
Dan aku yang jagain Keisha.
Ya kita semua di dalam mobil itu semuanya panik.
Takutnya dia kenapa-napa kan Maya.
Pak Chandra dalam keadaan kecepatannya lumayan.
Pas ada lampu merah harusnya ngerem.
Tapi ternyata rem mobilnya blong.
Aku juga.
Gak tau kenapa itu yang aku dengar doang, Ma.
Abis itu kita juga udah panik dalam mobil.
Kita juga bingung.
Kejadian itu begitu cepat.
Ma, tiba-tiba setelah lewatin lampu merah.
Ada mobil dari arah lawan.
Lagi kita ketabrak.
Pasti keras sekali itu tabrakan ya Allah.
Insya Allah sembuh.
Dan bisa dipakai normal lagi.
Terima kasih banyak, Pak, ya.
Terima kasih banyak ya.
Nah, saya akan kabarin lagi kalau.
Ya, ada yang butuh untuk diurut lagi, Pak.